Badan Legislasi DPR akhirnya menyepakati draft rancangan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Diajukan sejak tahun 2017, rancangan undang-undang ini mendapatkan banyak sorotan.
Karena dianggap jalan di tempat.
Lalu apa saja perubahan signifikan dalam rancangan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual?
Kita akan membahasnya bersama Ketua Panja Rancangan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual,
Malam Elvira, apa kabar?
Alhamdulillah sehat-sehat selalu.
Kabar baik bagi kita masyarakat yang menanti akhirnya rancangan undang-undang ini disepakati.
Dan akan segera dibawa ke dalam rapat paripurna.
Tapi memberikan gambaran dulu kepada masyarakat, Mas Willy, sebelumnya kan kita tahu ini sempat maju mundur begitu ya.
Namanya dulu rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Kini rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual.
Apa kemudian yang perubahan paling signifikan, Mas Willy?
Perubahan paling signifikan dari rancang undang-undang penghapusan kekerasan.
Kekerasan seksual menjadi rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual adalah.
Kita memiliki hukum acara sendiri, Elvira.
Seperti tadi apa yang sudah diinformasikan oleh CNN ya.
Problem klasik, problem paling mendasar dari kekerasan seksual adalah itu korban tidak berdaya.
Aparat penegak hukum tidak bisa menindak si pelaku.
Maka kemudian ini adalah langkah yang progresif.
Kita memiliki hukum acara sendiri dengan hanya satu alat bukti.
Kesaksian korban itu sudah bisa diproses oleh aparat penegak hukum.
Kalau di KUHP itu butuh dua alat bukti, di sini cuma butuh satu.
Proses ini yang kemudian memberikan kepastian hukum bagi si korban yang selama ini.
Benar benar mengalami ketidakadilan.
Dari proses perbedaan dari rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual yang lama.
Oke, kita tahu juga konstelasi antar fraksi cukup alot.
Gambarannya akhirnya ketuk palu terakhir bagaimana, Mas Willy?
PKS masih tetap ya menolak rancangan undang-undang ini?
Sebenarnya awalnya cukup lancar ya.
Tapi terakhir-terakhir kembali opini publik.
Itu dipenuhi oleh kesimpangsiuran ya, banyak manuver-manuver ya.
Tentang ini melegalisasi seks bebas, ini melegalisasi penyimpangan seksual gitu.
Berulang kali kita mengatakan silahkan fraksi-fraksi mengecek ulang apa materi muatan yang ada di dalam.
Undang-undang tindak pidana kekerasan seksual.
Itu sama sekali tidak ada pintu yang.
Artinya melegalisasi seks bebas, melegalisasi penyimpangan seks gitu.
Jadi ini yang kemudian kami pastikan. Nah,
Kalau toh pada akhirnya perbedaan politik, ya masalah perspektif, ya itu nggak bisa lagi di, ya di apa ya, nggak bisa lagi dikomunikasikan.
Akhirnya memang pleno Baleg alhamdulillah sudah selesai dan 7 fraksi menyepakati.
Satu fraksi menolak, satu fraksi minta menunda.
Jadi toh akhirnya apa yang diminta oleh PKS juga diakomodir ya, rancang undang-undang tindak pidana kesusilaan.
Karena memang berbeda, Elvira.
Yang akan kita atur dalam rancangan undang-undang ini adalah spesifiknya itu, lex spesialisnya itu kekerasan seksual.
Kita tidak mengatur penyimpangan seksual, kita tidak mengatur kebebasan seksual.
Kalau toh teman-teman ingin mengajukan itu, monggo silahkan saja.
Toh domainnya juga ada di KUHP yang sekarang sedang berproses.
Jadi kita tidak ingin mencampur adukan air dan minyak gitu.
Yang ini benar-benar hadir untuk memberikan kepastian hukum keadilan bagi si korban.
Gitu, Elvira.
Saya highlight tadi yang Mas Willy sampaikan, keadilan bagi korban kekerasan seksual.
Mas Willy, saya ingin tanya tanggapan Anda karena kita tahu saat ini tengah terjadi.
marah marah marah

Kasus kekerasan seksual di pondok pesantren ataupun di sekolah-sekolah asrama berbasis agama.
Nah, bagaimana kemudian rancangan undang-undang ini bisa menjadi harapan bagi mereka yang menjadi korban dalam sejumlah kasus?
Satu, di dalam rancangan undang-undang ini kita membuat bab khusus, Elvira.
Itu tentang penanganan kasusnya.
Bagaimana selama ini, kenapa si korban tidak.

Karena memang situasinya apa sudah.
Kalau sering analogi yang dicontohkan.
Oleh teman-teman itu sudah jatuh.
Tertiban tangga, ditimpukin.
Ketidakadilan yang menimpa si korban.
Yang harus kita lihat.
Penanganan itu, kepastian itu.
Harus diberikan oleh aparat penegak hukum.
Ketika dia melaporkan.
Dia harus mendapatkan jaminan.
Kapan, bagaimana waktunya.
Siapa yang mendampinginya gitu.
Itu kita buat norma-norma.
Itu dalam rancang undang-undang.
Yang kemudian kedua adalah.
Selain penanganan adalah.
Apa yang kita katakan.
Jadi kalau dalam kasus.
Novia itu kita lihat bagaimana.
Ibunya minta maaf kepada publik.
Itu nggak boleh terjadi, Elvira.
Masa dia sudah jadi korban.
Perlindungan ini kita buat.
Perlindungan si korban, keluarga korban.
Dan saksi. Ini tiga hal yang kunci.
Di dalam kekerasan seksual.
Kita jangan sampai lagi terjadi kasus.
Bagaimana Baiq Nuril, Elvira ingat.
Ya, dari korban.
Kemudian menjadi tersangka.
Ini kan dengan gampang di sweep.
Nah, ini yang kita pastikan.
Itu tidak terjadi lagi.
Kalau ada undang-undang.
Yang ketiga adalah pemulihan.
Sebuah hak yang harus.
Undang-undang atau hukum.
Memberikan hukuman kepada si pelaku.
Itu kan tidak bisa otomatis.
Kembali ke awal ya.
Jadi bagaimana kondisi psikisnya.
Bagaimana kondisi sosialnya.
Bagaimana kondisi ekonominya.
Untuk inilah kita membutuhkan rehabilitasi.
Restitusi dan lain lain sebagainya.
Ini yang dibutuhkan untuk.
Kemudian kehadiran negara.
Bagaimana kemudian sekarang.
Kekerasan seksual itu memang tidak mengenal ruang.
Tidak mengenal jenis kelamin, Elvira.
Kita seolah-olah berpikir di rumah itu aman, ternyata.
Terjadi di rumah.
Kita berpikir di institusi sekolah.
Anak kita kita masukkan ke asrama.
Itu kemudian dijamin.
Ternyata di sana malah banyak terjadi.
Saya juga alumni asrama.
Itu gila-gilaan terjadi di sana. Nah,
Bagaimana membongkar ini?
Itu kehadiran hukum.
Itu penting, Elvira.
Kehadiran loncong-loncong.
Tindak pidana kekerasan seksual ini.
Tapi di sisi yang lain.
Ada norma hukum kita masukkan di dalam.
Rancang undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini.
Di dalamnya ada literasi.
Peran keluarga, peran komunitas, peran institusi.
Baik itu institusi pendidikan, institusi usaha, pemerintahan, dan lain sebagainya.
Tapi ada klausul di bawahnya tentang literasi.
Jadi bagaimana selama ini tentu.
Kehadiran undang-undang ini sebagai alas untuk terjadinya transformasi.
Yang selama ini tradisinya.
Binal, banal, brutal.
Ini yang kemudian harus.
Bertransformasi ya benar-benar harus memuliakan.
Memuliakan perempuan, mengangkat harkat.
Terhadap perempuan, anak-anak.
Dan kaum disabilitas.
Karena apa? Kekerasan seksual itu terjadi.
Habis itu dosen kepada mahasiswa.
Apa ya, orang yang lebih dewasa kepada anak-anak gitu.
Nah, relasi kuasa itu yang kemudian.
Benar-benar harus kita bangun sebuah literasi dan narasi ya.
Jadi sejauh ini.
Kepastian hukumnya melalui undang-undang.
Untuk kemudian melakukan transformasi kebudayaannya melalui literasi.
Begitu Elvira.
Baik, terakhir rancangan undang-undang TPKS ini.
Inisiatif DPR begitu ya, Mas Willy.
Bagaimana komunikasi dengan pemerintah?
Sehingga nanti ketok palunya dibawa ke paripurna.
Bisa berjalan dengan lancar dan segera disahkan.
Frekuensinya satu tune ya.
Karena pemerintah sudah membentuk desk.
Gugus tugas ya.
Diketuai oleh sahabat saya.
Profesor Edi Hiraj ya.
Dan tim gugus tugas berjalan sangat bagus.
Komunikasi kami dari awal membangun kesepahaman ya.
Prinsipnya apa yang menjadi kendala pada periode sebelumnya.
Itu coba kita minimalisir, kita cari jalan tengah.
Dan semoga ini nanti pembahasan sama pemerintah tinggal.
Karena kita bahas bersama-sama ini ya.
Diskusi, brainstorming.
Bahkan melakukan beberapa simulasi dengan KL ya.
Dengan Bu Bintang, Menteri PPA.
Dengan kepolisian, dengan kejaksaan, LPSK.
Komnas HAM, Komnas Perempuan, dan lain lain sebagainya.
Political will yang begitu besar dari legislatif dan eksekutif ini.
Harusnya benar benar melahirkan sebuah undang undang yang.
Cukup optimal lah.
Sempurna tentu tidak, Elvira ya, tapi cukup optimal.
Untuk dua hal.
Keadilan bagi si korban.
Dan payung hukum untuk aparat penegak hukum dalam.
Setiap kasus penindakan kasus-kasus kekerasan.
Begitu Elvira.
Baik, kita tunggu bagaimana political will-nya.
Semoga lancar segera disahkan.
Mas Willy Aditya, Ketua Panja Rancangan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Terima kasih berbagi informasi bersama kami malam ini.
Sehat selalu, Mas Willy.